Di dunia yang enggak ada di tempat lain itu ada, yaitu Komodo, yang ada di Pulau Komodo dan Pulau Rinca.
Kekuatan inilah yang harus kita pakai untuk mensejahterakan rakyat kita di sini.
Dengan penerbangan langsung dari mancanegara bisa langsung turun.
Di Labuan Bajo.
Kita harapkan dengan tambahnya turis baik dari mancanegara maupun wisatawan Nusantara.
Labuan Bajo menjadi semakin dikenal dan yang paling penting bisa mensejahterakan masyarakat kita.
Utamanya khususnya masyarakat Nusa Tenggara Timur.